Bertemu lagi dengan saya Tiffany Raitama dalam Korean Corner.
Langsung saja kita mulai Korean Corner hari ini.
우리 한국어로 같이 공부합시다.
Seperti biasa, mari kita belajar bersama bahasa Korea.
Nah, buat Anda para penonton setia drakor atau K-drama, sejumlah kata atau kalimat mungkin ya dalam bahasa Korea ini mungkin sudah tidak asing terdengar.
Kebanyakan kata atau kalimat ini berkaitan dengan percakapan sehari-hari.
Kita lihat apa saja sih yang biasanya kata atau kalimat gitu ya yang sering terdengar ketika kita semua nonton drakor atau K-drama.
Yang pertama, ini sering banget ada daebak.
Iya, bukan daebak, anio, tapi daebak.
Jadi E-nya, AE-nya tidak Anda baca, hanya daebak.
Nah, Daebak ini dalam bahasa Indonesia artinya hebat.
Jadi kalau misalnya Anda lagi ngobrol gitu ya dengan seseorang, terus kayaknya Anda ingin menyatakan atau ekspresi yang kayaknya wah keren banget gitu.
Jadi Anda bisa menggunakan kata daebak ini. Jadi.
Tapi daebak ini sebenarnya adalah semacam kosakata atau bahasa gaul.
Ya, yang biasa digunakan anak-anak muda ketika ngobrol atau berkomunikasi.
Lalu setelah Daebak ada Jinjja.
Nah, kadang-kadang juga suka dengar ya, cinca.
Jadi kalau cinca itu artinya adalah sungguh, hah beneran, serius ya, kurang lebih kayak gitu.
Jadi Anda bisa gunain kata-kata jinjja, jadi bukan jinja tapi jinjja.
Lalu berikutnya ada Aju.
Jadi aju ini artinya adalah.
Sangat. Jadi Anda bisa gunakan misalnya ke dalam kalimat misalnya apa ya, mau bilang Son Ye Jin itu cantik banget gitu atau sangat cantik gitu.
Jadi ih cantik banget ya Son Ye Jin itu, kurang lebih seperti itu.
Lalu berikutnya ada juga W, bukan Y, anio ya, Y bahasa Sunda. W.
Jadi W ini artinya adalah kenapa?
Nah, lalu berikutnya yang juga sering banget ini adalah ne dan anio.
Jadi ne ini berarti yes atau iya dan anio itu artinya tidak ya.
Nah, kalau misalnya jinja boleh balik lagi. Jadi kalau jinja itu misalnya Anda contoh kalimatnya kayak apa? Ih, makanan ini gitu ya enak banget gitu.
Jadi jinjja masisseoyo gitu. Aduh, enak banget. Kurang lebih seperti itu.
Nah, Majayo ini merupakan pernyataan benar ya ketika Anda membuat statement sesuatu atau orang tuh nanya gitu.
Kalau tadi kan misalnya kayak Hanum ngomong, terus saya bilang majayo, iya benar, bagus banget gitu ya, majayo.
Nah, kalau tail yoyo ini adalah sebaliknya.
Nah, yang berikutnya ada juga Yowaseo.
Nah, kalau kita kedengarannya kadang-kadang, hah, Yongseyo gitu, tapi bukan.
Jadi kalau misalnya Anda nelfon atau terima telepon gitu dari seseorang, Anda bisa bilang 여보세요 gitu. Jadi ngomongnya agak cepat sedikit.
Ada juga berikutnya Camkaman.
Jadi jamkamman ini artinya adalah wait a moment atau tunggu ya, tunggu ya, tunggu bentar-bentar aja gitu.
Dan juga ada berikutnya gwaenchana atau gwaenchanayo, artinya tidak apa-apa.
Jadi kalau nggak apa-apa ini misalnya.
Anda mau tanya gitu ya.
Nggak apa-apa, apakah Anda baik-baik saja? Gwencanayo.
Nah, terakhir, ini mungkin bisa digunain nanti kalau misalnya mau Valentine's ya, Valentine's Day.
Itu tadi kira-kira kurang lebih beberapa kata yang biasanya kita dengar dalam K-drama atau drakor.
Jadi untuk kata-kata atau bahasa-bahasa Korea selanjutnya kita tunggu ya di Korean Corner minggu depan.